Ya, secercah harapan bagi sepak bola nasional muncul.
Saat pemerintah akhirnya mencabut pembekuan PSSI.
Dengan segala pertimbangan dan harapan.
Setumpuk ekspektasi publik.
Dialamatkan kepada para pengurus federasi.
Untuk mengembalikan sepak bola kepada marwahnya.
Sebagai hiburan rakyat dan ladang kebanggaan bagi rakyat.
Namun drama nampaknya belum usai.
Karena sebagian pemilik suara menuntut.
Adanya kongres luar biasa di tubuh PSSI.
Reformasi di tubuh federasi.
Memang sudah ditunggu oleh publik.
Kami akan membahas bagaimana dinamika terakhir.
Di tubuh PSSI dan sepak bola nasional.
Kali ini bersama Bapak Jamal Aziz.
Anggota Komite Eksekutif PSSI.
Halo Pak Jamal, selamat datang kembali di CNN Indonesia.
Selamat datang, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Juga Bapak GH Sutejo, Ketua Umum Asosiasi Pelatih.
Sepak bola Indonesia yang juga anggota kelompok 88.
Halo Pak Tejo, terima kasih sudah datang.
Melewati kemacetan ibu kota yang lumayan nih Pak.
Saya akan ke Pak Jamal dulu.
Pak Jamal, betul apa tadi?
Betul apa tadi? Betul apa enggak tuh, Pak?
Pak Lanyala siap untuk mundur dari ketua umum PSSI?
Seberapa betul itu kabarnya, Pak?
Jadi berita itu sebelum ada hiruk pikuk ini.
Saya itu dipilih oleh voter.
Maka saya menjaga amanat mereka yang memilih.
Dan itu disampaikan waktu beliau dipanggil Pak Jusuf Kalla.
Kalau saya itu disuruh mundur, saya kasih jalannya.
Itu yang kasih mandat saya, suruh buat kongres.
Kalau mereka sudah tidak mau saya pimpin.
Mereka yang kasih jalan.
Jadi Pak Lanyala tidak mempertahankan mati-matian.
Itu ini amanah.
Amanah. Jadi kalau menurut dia.
Yang memberikan amanah sudah tidak percaya.
Ngapain dipegang, digandolin sama dia?
Tapi tetap harus.
Memenuhi prosedur statuta.
Jadi gitu loh.
Jadi supaya publik juga tahu.
Bahwa kualitasnya para voter itu juga diketahui gitu loh.
Baru kapan memilih meminta Pak Nyala memegang.
Belum sampai bekerja ditutup oleh pemerintah.
Sekarang Pak Nyala sudah menjaga marwahnya federasi ini.
Dengan begitu kuatnya.
Sampai alhamdulillah sudah dibebaskan dari suspension FIFA.
Karena sudah dibebaskan oleh suspension FIFA.
Dia berikan mandat PLT.
Karena dia dalam posisi yang harus konsentrasi menghadapi.
kalau dia berjalan tetap berjalan pak
Bagaimana kalau tidak jalan?
Buktinya disangsi oleh FIFA.
Tetap Saudara Hinca Panjaitan yang mewakili.
Dan saudara Hinca masih tetap dianggap voter dari negara Indonesia.
Kalau tidak jalan kan berarti tidak ada wakilnya.
Jadi intinya Pak Lanyala siap mundur jika para voters.
Meskipun kualitasnya harus dipertanyakan lagi gitu.
Tapi kan biar publik.
Nanti yang menilai begitu.
Oke, kita akan tanya.
Pak Tejo, Anda mewakili banyak teman-teman yang kemudian bersuara ingin ada reformasi di tubuh PSSI.
Ini kan tadi salah satu permintaannya mungkin.
Pak Nyala diganti.
Pak Nyala sudah siap mundur kok.
Masih kurang atau memang oh sudah cukup lah gitu?
Berikan kesempatan kepada exco yang lain untuk bisa. Alhamdulillah.
Terima kasih Pak Jamal Aziz, beliau senior.
Tentunya memang saya sepakat dengan Pak Jamal Ali, setuju bahwa.
Mekanisme harus kita laksanakan.
2/3 anggota PSSI yang mempunyai hak suara.
Kalau di luar koridor itu tidak boleh.
Karena itu memang statuta FIFA dan statuta PSSI bunyinya seperti itu.
Bahwa harus melalui mekanisme.
Sehingga saya juga ketua asosiasi pelatih dan para voter lainnya.
Yang kelompok 85 yang jumlahnya udah 90.
Mengajukan secara sesuai dengan mekanisme kepada PSSI.
Kepada eksekutif komite PSSI untuk melaksanakan kongres luar biasa.
Kalau saya kebetulan posisi sebagai ketua asosiasi pelatih.
Kalau ini berlarut-larut terus, setahun 2 tahun tidak ada finalisasi.
Para pelatih tidak akan bisa melatih.
Ini masalah kehidupan.
Jadi banyak hal-hal yang sudut pandang dan juga kalau sudah 2/3 voter menginginkan itu.
Rasanya naif kalau kita tidak mendukung.
Masalahnya ada di Pak Lanyalanya atau di tubuh federasinya?
Gini, kalau federasi sudah selesai ya.
Dengan pemerintah dicabut dengan masalah pembukuan.
Ini kan masalah, saya mesti melihat sudut pandangnya bahwa tetap harus organisasi ini berjalan.
Saya kita juga dukung.
Waktu Pak Nyala itu kita dukung di JW Marriott.
Dalam arti kata bahwa tetap harus berjalan.
Ini kan ada benturan-benturan yang kita juga tidak mengerti awalnya.
Sehingga kita sepakat, saya juga melihat bahwa mewakili asosiasi pelatih ini.
Banyak pelatih yang harus mencari kehidupan dari sepak bola.
Kalau kompetisi, kebetulan saya juga punya klub, tidak berjalan.
Ini akan ke depannya akan seperti apa?
Kita tidak ingin bahwa ya memang juga harus kita ada pembelajaran-pembelajaran.
Nanti setelah kongres, pra kongres, pasca kongres, tidak ada lagi gejolak-gejolak.
Sekarang kondisi suara dari para voters ini gimana, Pak?
Seberapa banyak yang Kalau yang saya ikuti ya, saya
Saya ikuti selama beberapa kali pertemuan di Jakarta.
Tentunya sudah bulat ya.
Sudah bulat ingin melaksanakan kongres luar biasa.
Tapi dalam sistem.
Ini mayoritas suara nih, Pak.
Ya, dari kira-kira

Setuju antara 85 sampai 90-an itu.
Sudah menyatakan kepada eksekutif komite.
Sesuai dengan mekanisme statuta FIFA.
Kalau di luar itu berarti tidak boleh.
Jadi kita juga ingin bahwa ini baik-baik diajukan secara mekanisme dan sistem yang berlaku.
Yaitu statuta FIFA dan statuta PSSI.
Jadi sebetulnya sudah dapat respon.
Dari eksekutif sudah baik.
Kemarin juga ada kunjungan dari diwakili oleh Pak Tony Apriliani.
Kepada kelompok 85 menjelaskan verifikasi mana-mana yang harus.
dan ini kelompok ke delapan puluh lima ini mewakili mayoritas voters pak
Berarti intinya mayoritas voters yang ada di tubuh PSSI dan juga bawahnya itu kemudian.
Memberikan mosi, semacam mosi tidak percaya kepada pengurus sekarang. Kalau.
Kalau bahasanya kita tidak mau sia.
Kita dalam sistem aturannya menyatakan bahwa segera dilaksanakan kongres luar biasa.
Usulan ya, usulan yang kami ajukan secara korespondensi, surat menyurat.
Permintaan dari PSSI juga harus ada ditandatangani materai dan sebagainya.
Itu sudah diverifikasi.
Jadi artinya kita clean, ingin ini sesuai dengan mekanisme yang ada.
Dan ini mayoritas suara dari orang-orang yang berkecimpung di sepak bola.
Pak Jamal, bagaimana Anda melihatnya?
Jadi begini, Pak Tejo sudah menjelaskan tadi.
Kita itu waktu voter meminta diwakili 21 orang kalau nggak salah.
Penuhi seluruh ketentuan yang berdasarkan statuta.
Statuta PSSI itu mengadop statuta yang ada di AFC dan FIFA.
Karena begitu statuta PSSI itu di approval oleh AFC dan FIFA.
Kita tidak bisa lari dari situ.
Apa pun, walaupun itu di Indonesia tetap mereka harus tahu. Gitu.
Kita amini sudah, kita lakukan verifikasi.
Baik itu verifikasi administratif maupun faktual.
Dari mulai minggu yang lalu ditunggu cuma 5 klub yang datang.
Gitu. Tidak mau datang. Kalau ya ada yang
Datang ada dia alasannya jauh dan lain sebagainya.
Oke, kalau begitu kita tugaskan Pak Tony.
Mereka mau di mana? Mau di Kuningan, Pak Tony sudah.
Karena Pak Tony yang punya waktu, Pak Erwin lagi ke Thailand gitu. Silakan Pak Tony datang ke Google.
Jemput bola jadi Pak.
Jemput bola. Bagaimana Esgo itu? Jemput bola.
Pak Tony datang ke sana menjelaskan bahwa persyaratannya harus demikian, demikian, demikian. Gitu.
Karena ini dokumen akan dikirim ke
KFC.
Dan nanti oleh AFC ditembuskan ke FIFA.
Oh, ternyata ini telah memenuhi ketentuan.
Nah, sejauh ini, sejauh proses ini berjalan, apakah betul suara mayoritas voters itu menginginkan adanya reform, adanya KLB misalnya?
Dari apa yang sudah terjadi nih Pak?
Saya tidak berani mengatakan itu kuesioner ya.
Nyatanya kan sementara ini mengatakan demikian.
Tapi kalau telepon-telepon anu apa ya, telepon-telepon kemesraan, iya, informal. Informal ya, Pak, Waduh Pak, kita ini sebetulnya sudah.
Nggak usah ngomong begitu.
Anda sekarang dalam posisi bagaimana?
Mungkin ini Tuhan menakdirkan.
Kita akan melihat mana sih orang yang sejati, ya, ikhlas mengurus sepak bola di Republik ini dengan sesungguhnya.
Ya, ingin memajukan persepak bolaan Indonesia sesungguhnya.
Atau cuma yang palsu-palsu?
Jadi maksud Anda orang-orang yang kemudian bersuara selama ini minta KLB itu palsu gitu?
Loh, saya tidak mengatakan itu, tapi kan begini. Bagaimana?
Tapi Anda tidak melihat aspirasi itu?
Sebenarnya ada di hati mereka para voters.
Oh, saya enggak, dari mana saya bisa tahu?
Yang tahu hatinya orang kan Allah semua ya.
Oh, nyatanya itu loh.
Habis memilih, setelah terpilih besoknya diberhentikan.
Yang salah kan bukan Pak Nyala, bukan federasinya. Betul.
Tapi mereka kan mengalami kegundaan.
Ini apa ini kok saya tidak bisa berbuat ini, tidak bisa berbuat ini.
Ada sesuatu hal yang aneh.
Ya sudah, dari keanehan itu ya toh, alhamdulillah Pak Nyala setelah menjaga federasi ini.
Suspend dari FIFA dicabut, dia bilang.
Kalau memang saya tidak dikehendaki memimpin, monggo silakan.
Asal lewat prosedur statuta. Saya akan serahkan ini.
Sejauh ini Anda sudah melihat mayoritas sudah menginginkan KLB belum, Pak?
Kalau sudah yang diwacanakan itu kan begitu.
Belum, sebagian sudah.
Makanya kemarin itu kan Pak Tony sudah datang ke Kuningan. Jemput bola. Iya.
Rupanya menjelaskan kepada sekarang ini ada ketua kelas yang ditunjuk kalau nggak salah.
Pak Gusti Randa dengan Budiman Dalimunthe.
Begini, nanti ini kita karena kita dari Sabang sampai Merauke dan lain sebagainya.
Menurut ceritanya begitu ya.
Nanti ini kita memberikan kuasa saja.
Ya tidak mungkin loh.
Wong ini kan ini sudah harus satu persatu gitu.
Tapi sudahlah, saya tidak akan mendahului kerso.
Kalau memang itu bisa dibuktikan, kita tetap akan kirim ke KFC. Nah.
Berarti secara administrasi masih sangat kurang untuk bisa memenuhi KLB itu dari segi statuta, Pak?
Menurut hemat Anda sebagai reporter, saya tidak berani mengatakan itu.
Saya akan menunggu bahwa prosedur ini kalau memang sudah dipenuhi ya kita tinggal laksanakan.
Wong kita jadwal aja sudah punya kok.
Jadwalnya itu sidang tahunan.
Karena memang itu diatur oleh statuta. Ya.
Adapun nanti agendanya.
Bagaimana dan bagaimana kita akan serahkan kepada AFC.
Loh, ini loh pemilik suara yang punya hak ya toh, di dalam federasi itu menghendaki demikian.
Pak Tejo, kalau kita lihat kan ini kelompok 85 ini kan sudah lama.
Kemudian dari sejak PSSI masih dibekukan sampai akhirnya pembekuannya dicabut.
Kemudian Pak Lanyala kemudian juga mengalami kasus hukum sampai akhirnya kemudian sekarang.
Itu kan sudah berjalan lama.
Kenapa sampai sekarang proses administrasi masih kurang?
Saya koreksi. Harusnya kan kalau sudah semangat.
Berapa lama, Pak?
Bulan yang lalu mereka itu mesti menyatakan Pak Nyala tetap kita dukung.
2 bulan yang lalu, Pak?
Bulan hampir kurang lebih.
ya gua baca yang paling panjang tiga bulan yang lalu
Kadang-kadang ngomong di media sama yang lain itu beda.
Terus yang terakhir itu Asprop dikumpulkan di Sultan.
Gitu, membuat lagi itu deklarasi Asprov.
Kita tetap dukung Pak Nyala.
Mungkin berserang kurang lebih kurang satu bulan setengahan lah.
Bulan tidak lebih.
Tahu-tahu berubah seperti ini.
Yang bisa merubah hatinya orang ini cuma Allah.
Pak Tejo, kalau kita melihat ini kan masih banyak PR yang belum dilakukan.
Proses verifikasi juga terhambat karena administrasinya kan teman-teman sudah pengen KLB.
Tapi lawong administrasi.
Kalau 3 Mei kami resmi.
Mei kita ajukan surat resmi kepada eksekutif komite.
Kita terima dengan
Nggak ada tanda terima dan sebagainya.
Memang tidak mungkin datang semua.
Diwakili datang sudah.
Muncullah istilah verifikasi dari teman-teman PSSI.
Bahwa monggo, memang harus seperti itu.
Sebetulnya kalau bahasa verifikasi.
Saya mungkin meluruskan.
Oke, maksudnya itu ada di sana lah.
Dan itu kan sebetulnya paid pending.
Karena data para voter ada di PSSI.
Kami ketua asosiasi pelatih.
Itu fact finding saja.
Terus PSSI tadi berkewajiban memverifikasi misalnya.
Tidak ada masalah.
Karena memang kewajiban juga.
Klub-klub harus menunjukkan verifikasi yang clear.
Bahwa ini ketua, ini sekjen.
Itu sudah dipenuhi oleh klub-klub.
Tinggal memang ada min plus.
Yang tidak ada apa meterainya kurang.
Itu biasa lah.
Tetapi yang penting.
Yang disampaikan oleh Pak Jamal tadi.
Ya, administrasi penting. Prinsip itu.
Di atas materai.
Dan bersama sekjennya.
Bahwa itu memang clean.
Clean harus ada fact finding.
Bahwa Pak Jamal ketua ini.
Ya di PSSI harus ketua ini gitu.
Tidak boleh ketua ini.
Dan itu diikuti.
Apa yang disarankan oleh eksekutif komite.
Kemarin pun disampaikan Pak Tommy.
Doni begitu.
Jadi kami dalam posisi yang soft sebetulnya.
Memang mekanisme itu harus kita laksanakan.
Sehingga tidak ada lagi dibilang kudeta apa tidak.
Kalau tadi pendapatnya Pak Jamal.
2 bulan lalu.
Saya dalam tidak konteks itu.
Karena itu memang tadi bahwa klub ini punya hak menarik.
Itu yang repotnya.
karena memang sangat demokratis

Sangat demokratis klub ini.
Dia boleh mendukung besok.
Saya dukung Pak Jamal hari ini.
Besok saya tidak dukung.
Karena itu memang haknya dia.
Jadi kita tidak bisa boleh memaksa.
Kamu harus dukung ini ya.
Sekarang 2 bulan ya Pak Jamal.
Menyatakan mendukung Pak Nyala.
Orang kita juga mendukung kok di Riyadh.
Tetapi dalam konstelasi situasi yang begini.
Kita harus melihat secara demokratis dan mayoritas.
Yang mayoritas ini menginginkan diadakannya kongres.
Rasa rasanya kongres ini juga tidak menyalahi aturan.
Karena disalurkan melalui eksekutif komite PSSI.
Jadi udah clear kalau ke situnya apa Mas Marpel gitu.
Oke, kalau kita bicara mengenai administrasi memang banyak yang harus dipenuhi sebenarnya.
Tapi kalau kita secara makro ini Pak Jamal dan Pak Tejo.
Kalau kita bicara ini kan exco PSSI.
Pak Jamal dan kawan-kawan ini kan baru sehari terpilih langsung dibekukan ya Pak Jamal ya.
Sehingga akhirnya.
Mas Marvel, saya milih beliau loh. Iya.
Kenapa nggak kelompok 85 teman-teman voters ini?
Lebih dulu memberikan kesempatan Pak Jamal dan kawan-kawan untuk bekerja.
Dulu memperbaiki federasi.
Membuktikan bahwa federasi ini bisa berjalan dan berprestasi.
Tanpa harus ada KLB.
Tapi dijawabnya usai jeda berikut ini, Pak Tejo.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.
Kita masih lanjutkan dialog mencari solusi di PSSI.
Pak Tejo ini saya pertanyaan yang dipertanyakan oleh publik.
PSSI ini kan baru satu hari kemudian ada kongres.
Akhirnya dibekukan oleh pemerintah.
Dan baru saja di bekunya itu dicabut.
Kenapa nggak kawan-kawan voters ini?
Dari kelompok 85 dan apa pun lah namanya.
Itu memberikan kesempatan dulu.
Kepada PSSI yang dijalankan oleh Pak Jamal dan kawan-kawan.
Pak Hinca, Pak Jamal, Pak Tony.
Itu untuk menggerakkan federasi dulu.
Membuktikan bahwa federasi ini bisa berjalan dengan baik.
Bisa memberikan output prestasi yang baik.
Kenapa harus buru-buru KLB gitu Pak?
Situasi seperti ini kan sangat cepat sekali.
Kita juga tidak tahu Pak Nyala mau terlibat hal-hal yang berkaitan dengan hukum.
Kita tidak tahu.
Kita bicara teknya sepak bola.
Saya berbicara asosiasi pelatih.
Teman-teman klub berbicara masalah pembinaan dan lain sebagainya.
Artinya ketika ada suasana yang begitu cepatnya.
Nah, teman-teman voter ini harus mengantisipasi, merespon.
Mereka mungkin berkomunikasi.
Saya jadi komunikasi karena saya di Jakarta.
Kumpul membuat kesimpulan-kesimpulan menjadi suatu kelompok.
Yang awalnya memang tidak ada yang memproklamirkan.
Kalau Pak Ajis bilang ada siapa-siapa, saya tidak tahu itu.
Kumpul niatnya baik.
Kalau sudah voter lebih dari 85, itu sudah 2/3 dari 100.
Rasa-rasanya memang tidak ada lagi ada alasan untuk saya menolak itu.
Saya sebagai voter misalnya.
Sehingga kalau ada hal-hal yang Bang Nyala ini di.
Katakan di 2 bulan terakhir ada eskalasi begini kan begitu cepat ini.
Nah, pemilik suara voter ini merespon dengan membuat satu kelompok yang ingin.
Ingin memperbaiki sepak bola yang lebih bermartabat misalnya.
Ingin mengolah, memberikan apa namanya.
Dorong dukungan kepada PSSI yang lebih baik ke depannya.
Sehingga makanya voter ini tidak menyimpang sebetulnya.
Sudah benar jalannya ini.
Sudah benar dengan mengajukan permintaan KLB dengan eksekutif komite.
Gitu. Jadi tidak.
Maunya kapan, Pak? Secepat apa kemudian?
Kalau mekanismenya sudah ada.
Sudah, kami sudah paham semua mekanismenya.
Kalau ngajukan 3 Mei paling tidak di Agustus nanti begitu.
Agustus itu sudah ada mekanisme.
Memang aturan mainnya seperti itu.
Verifikasi juga kemarin sudah dilaksanakan.
Ada kekurangan stempel dan sebagainya.
Memang prinsip yang disampaikan Pak Jamal tadi.
Tapi emang harus dipenuhi.
Dan itu sudah dijalankan.
Tinggal nanti min plus lah, kurang ini ditambahkan.
Saya pikir tidak ada masalah.
Kawan-kawan tidak mau berjuang aja di kongres tahunan nanti Agustus mendatang.
Begini, kan ada beberapa mekanisme memang.
Alhamdulillah teman-teman PSSI sudah juga menjawab.
Merespon atas permintaan kami.
Kalau tidak direspon pun ada aturannya lagi.
Boleh ke AFC, boleh ke FIFA.
Begitu minta, kami supporter itu boleh minta ke sana.
Tapi ini sudah benar ini.
Mekanisme sudah benar.
Teman-teman exco PSSI sudah merespon dengan baik.
Kami pun ikut ini.
Jadi sebetulnya stop ini.
Suasana yang sudah tidak.
Tinggal win-win solusinya.
Duduk bersama begitu.
Duduk bersama kemarin sudah dilaksanakan.
Kelompok 85 sudah ke PSSI.
PSSI juga nyebut bola.
Pak Tony Apriliani CS turun.
Mengklarifikasi apa sih verifikasi yang kurang.
Dari mandat yang diberikan.
Oh, ada kurang materai misalnya.
Kurang tanda tangan.
Nah, tinggal PSSI pending.
Karena PSSI punya data.
Seluruh anggota PSSI ada fact finding di sana.
Ada data-data yang harus tinggal disamakan.
Saya pikir udah clear, Mas Budi.
Jadi artinya kami mengusulkan kongres luar biasa.
Dalam sistem statuta PSSI dan statuta.
Jadi nggak kita kalau kita mengusulkannya ke lembaga lain.
Justru kita salah.
Tetapi sudah Pak Jamal ini tahu persis.
Pak Jamal sudah persis itu bahwa sudah.
Mekanismenya sudah benar.
Gitu, Mas Budi.
Semua sudah benar.
Semua sudah siap.
PSSI siap mengakomodasi?
Mereka saja yang salah-salah kita luruskan kok.
Ini kamu penuhi.
Ini kamu penuhi.
Supaya ini nanti kita kirim ke AFC dan FIFA.
Oh, ternyata memang betul.
Voternya menghendaki KLB.
Nanti tinggal petunjuknya AFC dan FIFA.
Untuk KLB itu bagaimana bentuknya?
Kalau kita melaporkan kepada anggota.
Yang ada jadwal di kita adalah kongres tahunan.
Tanggal 3 Agustus.
Tapi tidak menutup kemungkinan.
Apabila Anda telah memenuhi syarat seperti apa yang Anda maukan.
Kita akan kirim ke AFC dan FIFA.
Nanti tunggu jawaban dari mereka.
Kalau jawabannya mereka, oh ya harus.
Karena memang harus dibentuk komite pemilihan.
Komite banding dan sebagainya.
Damai sekali dong prosesnya.
Nggak ada ribut-ribut seperti yang dibicarakan orang.
Yang ribut siapa?
Kalau kita esko semua tidak ada yang ribut.
Karena Pak Nyala begitu.
Beliau dalam posisi yang menang pra peradilan.
Ternyata masih dikeluarkan sprindik.
Sudah, saya tunjuk PLT. Ya toh?
Biar Pak Hinca bisa ikut kongres di Meksiko.
Akhirnya Pak Hinca kan mewakili Pak Nyala sebagai PLT di Meksiko.
Di Meksiko Pak Hinca itu datang misi bengong.
Apakah aku ini jadi voter atau aku cuma datang di sini akan disembelih?
Rupanya FIFA menyatakan tidak.
Ternyata Indonesia langsung dinyatakan sebagai voter.
Dan dicabut sanksinya.
Begitu dicabut Pak Nyai bilang, "Alhamdulillah Bib, wis nek dicabut."
Berarti saya punya tugas menjaga marwahnya federasi ini.
Terus siapa?
Ini dengan gejolak KLB KLB.
Kalau memang voter telah memenuhi syarat dan memenuhi prosedur.
Berarti tidak ada satupun pengurus teras PSSI, exco yang ingin mempertahankan kekuasaannya.
Dengan segala macam. Mungkin.
Tidak menolak adanya kemungkinan ini.
Kalau memang sudah tidak dipercaya ngapa?
Lain.
Kita hidup di komunitas yang memang sudah tidak dipercayakan.
Kalau dipercaya bisa enggak kita terima?
Tidak ada satu amanat pun yang nanti tidak kita pertanggungjawabkan.
Di akhirat nanti.
Walaupun itu hanya sekedar mainan sepak bola.
Tapi makna sepak bola sangat mendalam.
Karena ada kehidupan di antara kita.
Penting itu. Kalau
tapi kalau menurut anda sendiri
Yang perlu Anda tahu.
Ini kan antara kita sepak bola ini.
Kalau you seakidah dengan saya.
Nabi itu cuma ngomong. Iya, Pak.
Semua umatku akan masuk surga.
yang tidak akan masuk ke surga
Dan yang kedua adalah idror bin nas.
Orang yang suka mengambil haknya sesama kita.
Atau menyakiti sesama kita.
Dari dua ciri manusia itu.
Yang akan masuk surga.
Apakah para voters ini kemudian
Pengen memperbaiki nasib sepak bola Indonesia.
Atau Anda melihat ada yang menunggangi?
Ada yang Saya.
Nggak komentari itu.
Tanyakan saja kepada mereka.
Hari begini kok kita tanya sama orang-orang yang sudah dewasa. Kan Anda yang ingin digusur, Pak Jamal. Enggak, Kan
Anda ingin diganti?
Kalau diganti kenapa?
Memang suratannya diganti.
Orang yang berkeyakinan.
Dengan apa yang telah diajarkan.
Oleh junjungan saya.
Dan ada kitabnya yang universal.
Likulli syai'in qadron.
Tidak ada yang terjadi atas semua ciptaanku.
Kalau tidak karena takdirku.
Ditunggangi atau tidak ditunggangi.
Kalau takdirnya out ya Tapi out. Kata Sekjen.
Kalau takdirnya masih masuk.
Tapi saya pernah melihat.
Sekjen PSSI berbicara di sebuah media online.
Sebenarnya kelompok 85 ini.
Ada yang menunggangi secara politik bahwa.
Pengen punya motif tertentu.
Jadi tidak sincere.
Ada yang menunggangi secara politis?
Sebelum saya konfirmasi ke Pak Tejo.
Jadi begini, begini.
Awalnya itu kan.
Kalau semua orang kan kaget.
Dari yang begitu kemarin.
Swingnya begitu cepat.
Swingnya begitu cekat.
Anda sebagai pewarta.
Anda harusnya tahu.
Ada apa ini?
What's wrong?
Kecurigaan Anda.
ini yang tahu anda
Loh kan Anda.
Anda kan yang tadi didukung.
Kemudian tadi yang mendukung.
kebetulan beliau mewakili delapan puluh lima
Tapi kan beliau tadi sudah jelaskan.
Ini perubahan demokrasi yang sangat cepat, Pak Jamal.
Kalau kata Pak Jamal ini.
Swingnya begitu cepat.
Beberapa bulan yang lalu.
2 bulan lalu Pak Jamal.
Mungkin pelatihnya istimewa.
Jadi swingnya cepat.
Itu tadi ada surat tanda tangan.
Mendukung kepada Pak Lanyala.
Dan juga kepengurusan federasi yang sekarang.
Tapi kok begitu swingnya begitu cepat?
Kita bicara sepak bola ya.
Kita bicara sepak bola.
Saya bicara sepak bola.
Bahwa kita sepakat.
Kami sepakat lah.
Saya sedikit koreksi.
Saya juga bicara sepak bola.
Kalau olahraga dimasuki politik.
Karena olahraga itu.
Kalau politik itu enggak?
Endingnya itu persahabatan yang sejati.
Kalau politik kan tidak.
Habis nekel kita salaman.
jadi saya lanjutkan tadi
Saya lanjutkan tadi bahwa saya tidak mau bicara di luar konteks sepak
Saya juga berpikir bahwa sangat naif kalau saya tidak ikut.
Demokrasi itu kan mayoritas yang harus kita ikut misalnya.
Bukan yang minoritas yang tidak mendukung kelompok 85 ini jelek atau tidak.
Dan yang 85 kelompok ini berjumlah 92 menjadi satu kelompok menyuarakan haknya juga nggak.
Boleh disalahkan. Yang 15 yang tidak.
Mendukung katakan yang 17 pun tidak boleh.
Disalahkan karena hak. Karena itu namanya.
Demokrasi yang memang susah mencari yang.
Hakiki ini, tapi itulah ciri-ciri negara demokrasi.
Sehingga kalau sudah 85.
Tadi diverifikasi.
Clear bahwa dia adalah voternya PSSI.
Ya, monggo silahkan.
Itu suara PSSI berarti suara.
Suara voters Iya, kan memang 107 itu.
fotonya pssi dari tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Anggota PSSI secara umum.
Yang didaftarkan ke AFC FIFA adalah.
satu ratus tujuh yang punya hak suara tetapi
secara totalnya tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Artinya setelah 2/3.
Memenuhi kriteria yang diketentukan oleh.
Statuta FIFA dan.
PSSI ya nggak, memang sudah tidak ada.
Memberikan apresiasi yang tinggi.
Kepada Pak Jamal dan rekan-rekan Exco.
Karena teman kita semua bahwa.
Voter tadi sudah direspon.
Sangat baik. Jadi betul bahwa tidak ada kudeta.
Ini permintaan. Tuntutannya itu.
Mengganti Pak Nyala jadi puncak.
Kekuasaan atau mengganti semua kabinet Pak Nyala? Kalau KLB nanti kita serahkan dalam mekanisme.

Susunan pengurusnya nanti kan ketua umum yang terpilih nanti. Oke. Gitu. Jadi biasanya KLB satu paket gitu. Juga enggak. Satu paket berarti rezim Pak Nyala quote unquote harus keluar. paket juga Tidak. Paket juga tidak. Ketua umum dan wakil ketua itu dipilih masing-masing. Esko pun juga dipilih masing-masing. Ya, dipilih. Tapi biasanya mereka itu kalau ini ya kliknya ini gitu loh, kira-kira begitulah, kira-kira begitu. Kalau Pak Nyala
Jadi pasti Pak Jamal suruh bantu-bantu, bantu-bantu lah gitu lah ya. Loh, bagaimana bantu-bantu? Kita bukan pembantunya Pak Nyala. Pak Nyala itu pemimpin dari kolegial, kolektif kolegial. Iya.

Presidensial, ada presiden yang punya menteri banyak seperti itu enggak ini ya? Ini kolektif kolegial seperti KPK. Kolektif kolegial, enggak bisa. Ketua buat putusan sendiri enggak bisa. Kita Pak Nyala harus rapat dulu. Esko telah memberikan pandangan dan putusannya begini, baru diputuskan. Mungkin yang non bisa sekjen, bisa Pak Ketua. Jadi gitu. Kita sudah bicara.
Sudah sangat terbuka menerima teman-teman yang aspirasinya sudah.
pak jamal itu satu paket ketua umum
Sepak bola Indonesia ini harus tetap bergulir dengan meskipun masih ada riak-riak sedikit.
tetapi kalau susun pengurusan itu kan
Kita sebagai pencinta bola kan melihat ini masih agak berisik gini di para elit sepak bola nasional. Tapi kita akan jawab Pak Jamal usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami. Ya, konflik hingga
Pembekuan yang terjadi pada Federasi Sepak.
Bola Indonesia PSSI ternyata tidak hanya berimbas pada prestasi sepak bola nasional di jalan yang
Di tempat katanya saat ini banyak pecinta bola tanah air yang kecewa dan berharap.
PSSI bisa mereformasi dirinya menjadi sebuah
dan wakil ketua itu dipilih masing masing
Sepak bola yang juga pernah berkiprah di dunia olahraga saat menjabat sebagai.
Tenis Wimar Witoelar. Di ulang tahunnya 86 PSSI hari ini, apa catatan Anda? Saya jadi terharu juga karena waktu dari sejak saya kecil udah ada. Sekarang catatannya rasanya susah dicari di mana sekarang PSSI.
Liga Prancis, Liga Spanyol, Liga Indonesia itu udah nggak jelas.
kalau pak nyala jadi pasti pak jamal
Dalamnya apa ada perubahan, rupanya apa namanya kuman-kuman yang menimbulkan penyakit itu.
loh bagaimana bantu bantu kita bukan membantunya pak nyala
2 tahun lagi, 5 tahun, atau 50 tahun lagi. Itu pasti oke, karena Indonesia itu
Negara yang cinta sepak bola. Kalau dulu itu hanya pernah Brasil, nggak tahu sekarang ya. Jadi semua orang senang bola, semua orang bisa bola, tapi nggak ada yang bisa ngurus.
Ke depannya harus ada pengurus mungkin dari orang-orang yang.
Sama sekali nggak ada urusannya dengan PSSI sekarang.
Sekali dengan paradigma yang sangat berbeda dengan sekarang. Yang pertama.
empat belas kolektif kolegial jangan keliru
Dengan sangat mengontrol apa namanya.
seorang ketua ini harus betul betul
yang kuat dan firm jadi tidak seperti
kabinet presidensial ada presiden yang punya
Teman-teman para penyelenggara sepak bola di Indonesia. Anda.
Keresahannya Pak setelah bertahun-tahun ini merasa.
Ada yang sangat parah gitu sepak bola Indonesia. Kalau para penggemar sepak bola, masyarakat.
Kita, rakyat kita itu melihatnya di TV begitu. Ketika ada pertandingan Liga Indonesia.
Indonesia ketika ada pertandingan tim nasional, kami ini kan.
Pelaku sepak bola yang tahu persis dapurnya sepak bola. Artinya kalau memang ke depan, nih view-nya, ke depan.
Pembinaan usia muda, sistem perekrutan pemain, pembentukan.
Talent-talent scouting sehingga di Papua sana mungkin lebih.
bagaimana visinya teman teman kelompok delapan puluh lima
Di Sumatera dan.
Lain sebagainya. Ini yang tidak pernah terbentuk satu sistem.
Database pemain misalnya. Bagaimana pemain usia muda.

kita akan lihat karena kita tunggu
Dari hasil kongres nanti ya harus punya visi itu, membentuk satu apa namanya badan tim nasional, mempunyai tim.
Talent-talent scouting. Katakan kita harus impor.
Pelatih yang terbaik misalnya untuk membantu pelatih di sini, ya memang harus.
Lakukan. Kalau kita ingin secara apa namanya keseluruhan, secara
Komprehensif bahwa sepak bola Indonesia harus.
bergulir dengan meskipun masih ada reseri

Katakan bahwa kemarin waktu dipegang Indra Sjafri luar biasa.
semuanya gak ada riak riak tapi publik kan
Apa? Tidak ada jenjang. Dia tidak ada jenjang, tidak ada pemantauan secara terus-menerus.
Kompetisi di bawahnya pun berhenti. Dulu Piala Suratin itu luar biasa. Usia muda di

Harus benar. Makanya.
Diberikan katakan diklat-diklat.
Pelatihan yang betul-betul sepak bola modern.
Seperti apa? Ya harus seperti itu lagi. Bukan tidak ada.
Tapi masih kurang. Kita tidak
Tim talent scouting di Pengcab, di.
Prop misalnya, harus dibentuk itu karena pemain-pemain ada.
Itu di kampung-kampung kita sana. Kan begitu. Kalau di Jakarta.
Gampang dipantaunya, dekat sekali.
Tetapi di daerah-daerah kita yang lain.
Itu harus terpantau. Nah, kita inginkan itu nanti begitu. Mungkin juga Pak.
Jamal bisa memberikan suatu.
Masukan ke depan bahwa ini harus dibuat.
Suatu sistem, suatu konsep.
Yang secara keseluruhan pemilihan.
Usia muda jenjang dan liga.
Kompetisinya harus benar. Liga.
Amatir, liga profesional harus benar.
Kompetisinya itu yang kita inginkan. Begitu, Mas Budi.
Pak Jamal, PR untuk federasi sepertinya.
Dari para voters ini banyak sekali. Anda gimana? Saya sedikit.
Jelaskan biar publik tahu.
Kalau mau tahu persis.
Dengan exco yang sementara ini.
Yang ada kemarin ikut mendampingi Pak Johar.
Arifin. Ini kurang lebih sama, Pak, ya?
Esko-nya Pak ya? Yo, sama misian ya.
Cuman kurang kemarin.
Berapa yang mundur.
Di eranya Pak Johar.
Dulu pelatih itu.
Kan orang dan lain sebagainya.
Waktu kita tidak ada.
Itu baru era Pak Johan dan Pak Lanyala.
Iya, 2 tahun terakhir.
Itu kita sepakati. Sekarang ini.
Kita mau tingkatkan lagi.
Karena apa? Kita tidak mau. Sudah tim talent.
Memberikan siapa yang terbaik.
Kalau senior kita ambil dari.
Pemain liga yang terbagus.
Alhamdulillah kita support.
Tapi kalau yang dari bawah.
Selama kita itu.
Pembiayaannya masih tetap.
Dapatnya dari rating-rating TV.
Negara harus hadir.
Tapi Anda melihat.
Para penyelenggara sepak bola di bawah klub-klub.
Para asosiasi pelatih itu turut mendukung bagaimana.
Federasi ini akan melakukan reformasi.
Nggak sih, Pak? Atau kesannya federasi ini cuma
Jalan sendiri sementara Siapa bilang keliru Anda?
Bagaimana supportnya sebenarnya? Era kita.
Memberikan otoritas kepada daerah.
Karena kita tahu Indonesia itu dari Sabang.
Sampai Merauke. Sekarang 34 provinsi.
Waktu itu 30. Kita kasih asprop.
Tidak ada itu di statuta FIFA.
Kita beri itu Asprov.
Zaman eranya Nurdin Halid kita tingkatkan.
Supaya dia punya otoritas sendiri melakukan.
Sampai kita beri kesempatan terakhir.
Ingin mengembalikan rasa kedaerahan.
Nah, zaman dulu Persija lawan Persebaya.
Jadi sudah banyak perubahan.
Oh ya itu kan, cuman kan ya.
Sudahlah, katanya Pak Tejo tadi.
Ini demokrasinya ya begitu cepatnya sekali.
Ingin melakukan perubahan.
Silakan silakan. Tapi kalau misalnya diberikan kesempatan nih.
Kalau kita misalnya kita melihat proses KLB sendiri.
Tidak mendapatkan lampu hijau dari AFC dan FIFA misalnya.
Apakah esko yang tersisa ini?
Akan melakukan reform-reform itu Pak ke depan?
Sekarang kita melakukan seleksi pelatih.
Kan kita nanti ada.
Di November ini ada AFF.
Kita siapkan senior.
Kita siapkan U19.
Terobosan apa Pak?
Terobosan apa, Pak?
Bisa dianggap publik ini jadi terobosan baru.
Kalau memang ini berjalan dengan baik.
Tanpa KLB Pak ya?
Program itu tidak boleh bergantung dengan pengurus.
By system sudah.
Jadi kalau kita keluar pun.
Siapa pun yang menggantikan kita harus tinggal menjalankan.
Kalau memang sistemnya kurang dianggap positif.
Dia boleh ganti.
Apa terobosan Jamal dan kawan-kawan ini?
Loh, kita sudah siapkan sekarang.
Usia muda, kemarin kita ambil Fahri Zaini.
Tapi dia bilang enggak.
Karena yang kemarin saya sudah kecewa.
Kita tetap ambil. Kita rekrut anak-anak yang lalu.
Kita tambah dengan talent yang baru.
Senior juga gitu.
Kita lakukan seleksi pelatih.
Indra Sjafri kita datangkan.
Rahmad Darmawan kita datangkan.
Sultan Harhara kita datangkan.
Semua kita datangkan.
Untuk bagaimana ini?
Menyambut karena kita ini sebuah.
Kita tidak mau hero ini tentang ini KLB dan sebagainya.
Biarkan politik bekerja.
Sudah biar aja polisi punya.
Yang penting federasi bekerja.
Bola kita siapkan dengan matang. Kan begitu.
Mau nggak Pak Tejo kasih kesempatan Pak Jamal untuk begitu?
Oke, karena itu konsep yang harus dilaksanakan. Tetapi dari
Semua yang diceritakan Pak Jamal itu kembali kepada voter.
Voter merasakan nggak sih apa?
Pemain itu punya voter.
Jadi makanya harus ada sinergi gitu loh.
Sebaik apa pun konsep yang dibuat oleh eksekutif komite kita dukung.
Tapi harus ada sinergi. Oh, bikin usia.
Voternya mau ngasih ke PSSI nggak pemainnya nih?
Sehingga tadi makanya.
Sudah, kita ini sudah baik ini.
Sudah tidak lagi harus ada komporisasi.
Sudah tidak ada lagi komporisasi.
Pak Jamal, kita sudah.
pak jamal kita sudah baik baik
Sudah match lah.
Apa yang kami sampaikan.
Jadi sebetulnya sudah tinggal menunggu.
Waktu tadi verifikasi diserahkan KFC ke FIFA.
Itu yang kita tunggu sih.
Sedikit meluruskan saja kepada beliau.
Pemain itu betul punyanya klub.
Tapi kalau untuk Garuda tidak punya klub.
Milik bangsa ini.
Kalau kejuaraan AFC atau AFF itu milik klub.
tapi kalau kejuaraan afc atau aff itu milik klub
Dia yang
Kalau untuk Garuda federasi yang punya.
Sinergi. Sinergi, yes. Yes, itu. Ah, iya Karena
Karena tidak boleh kita menarik apa ya.
Mungkin karena yang melakukan pembinaan ya.
Yang melakukan kompetisi berkelanjutan itu adalah pemilik klub.

Kitalah yang mengawasi.
Kitalah yang punya komite banding, komite disiplin.

Jadi tetap kemudian KLB harus tetap ke depannya.
Harus tetap dijalankan.
Meskipun Pak Jamal ini punya banyak sekali program-program baik.
Program-program yang
Bukan program Pak Jamal, itu programnya federasi.
Jamal dan kawan-kawan di federasi.

Nanti programnya Pak Jamal tinggal di-combine dengan program yang kongres yang akan datang.
Ya kan selesai masalahnya. Iya.
Jadi harus ganti orang sebenarnya.
Itu nanti di finalisasi kongres.
Kan gitu Pak Jamal kan? Nah, di kongres, jadi tinggal di-combine aja.
Biar Kongres yang menentukan.
Pak Tejo tadi belum terlalu clear menjelaskan.
Sebenarnya bagaimana kemudian federasi ini.

KLB kan pasti federasi juga pasti banyak kekurangannya.
Tadi setelah Anda mengatakan bahwa kurang.
Talent scouting di daerah.
Pembinaan juga kurang.
Kalau segi-segi lain yang kemudian banyak dianggap publik.
Sebagai juga masalah pelik dalam dunia sepak bola nasional.

misalnya pak dari mulai pengaturan skor
Misalnya dalam mulai transparansi.
Seperti itu juga menjadi apa sih premis nggak bagi

Berapa kali saya ditanyakan oleh teman-teman TV lainnya.

Dengan radio saya nyatakan bahwa.
Ada kasih ruang pemerintah.
Harus ada ruang pemerintah.
Bukan intervensi, ada ruang.
Karena memang membongkar kasus suap itu.
Sehingga harus ada operasi ketangkap tangan.
Bantuan kepolisian dan sebagainya untuk membantu.
Mengawasi ini. Tetapi ada ruangnya.
Bukan intervensi sifatnya.
Karena kalau kita lepas bahwa.
Pengaturan itu sangat luar biasa memang.
Dugaan-dugaan itu bukan tidak ada.
Dugaan itu untuk membuktikannya memang tidak mudah.
Sehingga harus ada ruang antara PSSI.
Katakanlah dari pemerintah siapa pun.
Yang ditunjuk oleh pemerintah nanti untuk menjadi sinergi.
Bentuk ruang-ruang itu.
Sehingga begini, kita kan PSSI.
Kami tidak punya stadion misalnya.
Yang punya stadion itu pemerintah.
Untuk membangun stadion bertaraf internasional.
Yang bisa untuk pertandingan internasional.
Adalah pemerintah yang infrastrukturnya.
Jadi reformasi harus dimulai ketika pemerintah.
Harus bantu untuk membereskan masalah-masalah.
Saya jawab Anda.
Pemerintah kalau cuma dari Kemenpora.
Saya jamin tidak bisa.
Gimana, Pak? Karena mereka tidak punya alat penyadap kok.
Yang punya itu polisi, kejaksaan, KPK.
Tubuh federasi, kalau federasi sendiri sudah melakukan reform nggak?
Untuk hal-hal seperti itu. Kita.
Misalnya apa Pak Jamal? Kita sudah tanda tangan dengan kepolisian.
Kerjasama dengan kepolisian.
Kita sudah tengah dengan radar sport yang di luar negeri.
Pernah kita datangkan sampai di Bali.
Dia jelaskan ini loh pertandingan yang terjadi di Indonesia.
Wah, kita melongo.
Justru orang lain, orang luar negeri tahu ini.
Kalau di tempat kita seperti ini.
Kita minta bantuan mereka.
Kita sudah sampaikan kepada kepolisian gitu.
Tolong ini dibantu.
Karena jangan sampai kita ini cuma difitnah.
Ini pengurus tahu, pengurus dari mana pengurus?
Pengurus nggak milik klub kok.
Yang punya klub yang tahu.
Yang dikalahkan dia, yang memenangkan dia.
Dari mana federasi tahu?
Federasi kalau melihat kenyataan jelek.
Ada laporannya kita ambil dengan komite disiplin.
Pasti tindak Pak ya?
Pasti. Saya bilang tidak ada transparan.
Kalau itu siapa pun kami pun dari saya selaku voter.
Itu pun harus kita lakukan memang.
Kita tidak mau lagi ke depan sepak bola Indonesia.
Dirusak dengan hal hal itu, Mas Budi.
Tidak boleh. Jadi nanti setelah KLB pun.
Ya harus kita buat satu sistem.
Kasih ruang pemerintah di mana bisa terlibat.
Yang ya oke lah kita satu pipa gitu.
Tapi harus ada ruang-ruang yang harus kita buka.
Ini untuk penutup kita.
Pak Tejo dan kawan-kawan kelompok 80.
Untuk menghadapi PSSI dan sepak bola nasional.
Dalam beberapa bulan ke depan.
Apa langkah-langkah konkret yang akan Anda lakukan?
Sebenarnya untuk bisa memperbaiki ini.
Membawa PSSI kemudian mengganti sesuatu yang lama lah yang.
Yang lama yang dianggap salah.
Kemudian mengganti yang baru.
Apa kemudian visi Anda semua?
Kita tinggalkan kebiasaan-kebiasaan buruk.
Pengaturan skor sepak bola gajah itu dulu.
Terus kita tingkatkan tadi.
Konsep-konsep pembinaan usia muda yang baik.
Yang di konsep tataran bagus.
Tapi implementasinya harus ada.
Terus tadi bahwa kesepakatan.
Voter.
Nanti voter diajak untuk lebih jernih lagi.
Memberikan sepak bola ke depan.
Jujur saja, teman-teman.
Ini kan dari berbagai kalangan.
Dari divisi 3, divisi 2 dulunya.
Divisi utama ISL harus betul-betul fokus.
Bahwa pembinaan sepak bola itu ada di daerah.
Kalau PSSI ini kan secara nasional dia.
Tetapi daerah ini juga harus dibentuk.
Pemerintah Kabupaten Kota Madia.
Itu harus ikut membantu di sana.
Artinya karena memang ada di sana pemain kita itu.
Nah, sehingga nanti PSSI tinggal.
Mensortir itu menjadi suatu.

Pemain junior, pemain senior yang baik.
Kalau itu tidak dilaksanakan secara keseluruhan.
Memang reformasi itu akhirnya tidak berjalan.
Ke depan tentunya sama-sama stakeholder sepak bola.
Semua yang ada di liga amatir.
Eksekutif komite yang masih sekarang pun.
Ini juga pelaku sepak bola.
Kalaupun nanti, mohon maaf, kalau nanti dalam kongres tidak.
Tidak diajak lagi.
Beliau juga penggemar sepak bola.
Pernah ngurus PSSI. Jadi tidak ada salahnya.
Juga memberikan masukan kepada pengusaha.
Masuknya ada di KLB itu tuh Pak.
Ya, tetap itu. Pak Jamal, apa pesan Anda untuk para voters?
Menghadapi beberapa bulan ke depan yang masih sangat dinamis.
PSSI akan punya agenda.
Tapi nunggu kemudian juga KLB ini.
Yang masih belum tahu kapan pastinya.
Apa pesan Anda untuk Carfortus?
Oh enggak, saya enggak bisa pesan kepada
Voter karena dia sudah punya mau.
Sudah punya mau.
Saya cuma pesan kepada voter.
Itu ada pesannya. Kalau Anda mau.
Yang ada. Karena kalau Anda ikuti.
Statuta apa yang menjadi niat.
Dan nafsu Anda akan tercapai dengan baik.
Tapi kalau tidak ikut statuta.
Yang ada kerusuhan lagi.
Jangan sampai sepak bola nasional lagi.
Pasti yang korban sepak bola nasional lagi.
Satu menit. Apa yang disampaikan Pak Jamal.
Sudah diikuti oleh voter.
Makanya tidak melenceng dari sistem. Di
Jadi sistem itu sudah kita ikuti.
Mekanisme kita. Jadi kita tidak menyimpang.
Jadi sudah berjuang di jalan yang benar.
Terima kasih Bapak-bapak, mudah-mudahan kita lihat.
Sepak bola nasional bisa damai seperti ini.
Kalau sudah damai, kalau sudah guyup kan.
Outputnya pasti prestasi, Pak Imbot.
Masyarakat Indonesia bangga. Terima kasih, Bapak-bapak.